Kebakaran juga menghanguskan sejumlah bangunan semi permanen di Jalan Puri Kembangan, Kembangan, Jakarta Barat.
Dari video amatir terlihat warga seketika panik begitu melihat kobaran api di Jalan Puri Kembangan Kamis malam.
Kebakaran bermula dari salah satu bangunan semi permanen.
Akibat banyaknya material bangunan yang mudah terbakar, api dengan cepat merambat ke gudang fiber.
Pemadam kebakaran langsung berupaya menjinakkan api agar tidak merambat ke rumah warga. KM 88.